Tapi yang menarik.
Aku kok bisa gampang banget akrab dengan dia ya?
Anak ini yang ketemu sama Nino.
Ngapain Nino semalam di Aglonema Residence?
Papa mau Elsa bercerai dari Nino.
Ya nggak mau lah.
Ya kalau kamu nggak mau.
Tolong bantuin aku dong.
Cari solusi buat mereka.
Supaya mereka bisa baikan lagi.
Ma, mereka sudah berumah tangga.
Dan sebentar lagi mereka jadi orang tua.
Seharusnya mereka kalau punya masalah.
Mereka duduk bareng dan memecahkan masalah sama-sama.
Jangan sebentar-bentar mereka berantem.
Berantem terus pergi dari rumah.
Itu gak bagus, Ma.
Sama-sama gak dewasa.
Ih, kamu tuh gimana sih?
Kok mereka malah disuruh pecahin masalahnya sendiri?
Bukannya bantuin cari solusi.
Papa nggak mau karena mereka kita jadi ikutan ribut.
Ya, mendingan sekarang kita berangkat ke restoran.
Kamu berangkat sendiri aja deh.
Aku biar ngurusin Elsa dulu.
Jangan lupa makan.
Nanti kalau dia sakit.
Ada masalah baru?
Nanti aku buatin dia bubur.
aku berangkat dulu ya
Kamu udah gak pusing lagi?
Aku mau ketemu sama Nino.
Mama temenin ya.
Gak ada yang bantuin.
Aku udah gak apa-apa kok.
Aku bisa jalan sendiri.
Ya udah, hati-hati ya, sayang.
Hai, Mbak Erna.
Kabar anak kamu Rina?
Udah punya anak dua.
Oke, ya udah. Kalau gitu kapan-kapan kita ngobrol lagi.
Atau mungkin kita janjian ketemuan ya.
Semua teman-teman kuliahnya Al udah menikah dan punya anak.
Kalau nungguin Al cari jodoh sendiri.
Bisa-bisa sampai tahun 2030 nggak cari-cari.
Hai, apa kabar?
Aku nggak tahu kalau Indira sakit.
Tempat apaan sih ini?
Kayak perumahannya biasa-biasa aja.
Oh iya, gue baru ingat.
Waktu grand opening restorannya Papa, Nino pernah.
Pernah lewat jalan sini.
Tapi kan ini bukan arah rumah.

tapi kan ini bukan arah rumah

tapi kan ini bukan arah rumah
Aku

tapi kan ini bukan arah rumah

ya.

tapi kan ini bukan arah rumah

Nih, aku kembali.
Beliin. Makasih.

Iya, sama.

Cantik. Kamu nama
Ini siapa?
Reina.
Nama anak kecil yang pernah disebut Nino.
Tadi siang aku ketemu sama.
Tapi yang menarik.
Aku kok bisa gampang banget akrab dengan dia ya?
Anak ini yang ketemu sama Nino.
Ngapain Nino semalam di Aglonema Residence?
Perasaan lagi main di mari.
Siapa itu dia?
Pakai jaket dulu ya.
Kan kamu baru habis sembuh ya nak ya.
Lu adeknya Andin kan?
Yang waktu itu pengen nampar Andin.
Ngapain lu di mari?
Oh, lu yang cleaning service di kantornya Pak Al itu?
Ya suka-suka gue dong.
Kan gak masalah buat lo.
Ya gue lagi ngurusin Rena.
Ya udah santai.
Gue tuh cuma pengen tahu.
Ini anak anaknya siapa sih?
Lu gak tau dia siapa?
Gak tau, makanya gue nanya.
Lu ada macam apa sih lo?
Gue kasih tau ya.
Oh, jadi ini anaknya Mbak Andin?
Kok Mbak Andin gak pernah cerita ya sama gue?
Ya mungkin gak penting kali buat cerita-cerita sama lo.
Jadi Reina anak angkatnya Andin?
Terus buat apa Nino deketin anak angkatnya Andin?
Halo, selamat siang.
Dengan Ibu Elsa Anindita Prasetya.
Jadwal kontrol kehamilan Ibu hari ini di jam 1 siang ya, Bu.
Makasih ya buat infonya.
Sama-sama, Ibu.
Tante pulang dulu ya.
Kita masuk yuk.
Kita mainnya dalam aja ya.
Nanti gue bakal ke sini.
Kenapa Nino segitu pedulinya sama Reina?